Ya, ke informasi lain, pemirsa. Satuan Reserse Kriminal Kepolisian Resor Gresik, Jawa Timur.
Minggu siang berhasil meringkus tiga anggota komplotan perampok bank asal Palembang.
Saat akan beraksi di wilayah Gresik.
Petugas terpaksa menembak dua dari tiga perampok yang berusaha kabur dan melakukan perlawanan.
Tiga perampok berinisial HR, EB, dan AB yang berasal dari Palembang.
Ditangkap Satreskrim Kepolisian Resor Gresik, Jawa Timur.
Saat hendak beraksi di ATM sebuah bank.
Mereka beraksi setelah mengincar nasabah bank yang mengambil uang di bank ataupun ATM.
Pelaku di antaranya menggunakan modus berpura-pura menjadi nasabah dan membuntuti korban.
Setelah memastikan korban mengambil uang dalam jumlah besar.
Pelaku menelepon rekannya yang menunggu tidak jauh dari bank.
Kemudian pelaku mengikuti sepeda motor yang digunakan korban.
Setelah kendaraan korban diparkir.
Pelaku membuka jok sepeda motor korban dan membawa kabur uang senilai 50 juta rupiah.
Modus mereka adalah menggunakan paku.
Kemudian apabila sudah mengetahui sasaran secara langsung.
Mereka melakukan pembongkaran terhadap kendaraan bermotor.
Yang menggunakan alat yang sudah mereka siapkan.
Korban melakukan perlawanan.
Mereka akan melakukan perlawanan dengan menggunakan senjata tajam yang sudah disiapkan.
Petugas menyita barang bukti 3 sepeda motor hasil kejahatan.
Uang tunai, sejumlah parang dan pisau.
Paku alat tembak ban.
Serta sejumlah pakaian milik pelaku.
Saat ini masih ada dua pelaku yang masuk daftar pencarian orang.
terima kasih sudah melihat video terbaru